Ya, kita beralih ke informasi lain.
Sneakers atau sepatu berbahan sol karet memiliki penggemar yang sangat banyak di tanah air.
Beragam harga ditawarkan mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Ya, dan lantas bagaimana antusiasme penggemar sneaker di acara Jakarta Sneaker Day 2019?
Berikut liputannya untuk Anda.
Tahukah Anda jika Indonesia menempati peringkat keempat pembelian sneakers tertinggi di dunia?
Padahal harga sneakers kebanyakan tidaklah murah.
Bahkan ada yang mencapai ratusan juta rupiah.
Mas, boleh tahu harga sepatunya berapa?
Untuk saat ini satu pairnya di angka 150 juta.
Sneaker adalah jenis sepatu dengan sol fleksibel.
Terbuat dari karet atau bahan sintetis.
Awal mulanya, sepatu ini terbuat dari kulit dan kanvas.
Namun sekarang ada juga yang terbuat dari suede dan nilon.
Kepopuleran sneaker di tanah air.
Tidak diragukan lagi.
Dari orang dewasa, remaja, hingga balita.
Jatuh hati dengan jenis sepatu ini.
Tidak heran jika pengunjung acara Jakarta Sneaker Day 2017.
Dalam 2 hari mencapai ribuan orang.
Sneakerhead di Indonesia itu tinggi banget.
Jadi orang-orang di Indonesia itu.
Sama sneaker tuh tingkat demand-nya tinggi banget.
Jadi di Indonesia aja BIFEX itu posisi keempat di dunia, pembelian sepatu terbesar di dunia.
Yang pertama itu kan ada Cina, Amerika, India.
Yang keempat itu Indonesia.
Jadi ngelihat itu kita pingin mewadahi sneakerhead.
Untuk nyari sepatu itu lebih mudah.
Harga sneaker yang tinggi tidak mengecilkan niat sneakerhead.
Sebutan bagi kolektor sneaker untuk membeli sepatu idaman mereka.
Ini untuk harga resellnya 3.300.000.
Tingkat peminat yang tinggi.
Membawa potensi keuntungan berlipat bagi penjual.
Kita udah jual sekitar 50-60 pasang.
Totalnya sampai sehari ini omsetnya udah 70 jutaan.
Tak hanya penjual skala besar,
Kolektor sneakers juga diberi kesempatan untuk menjajakan.
Koleksinya di sini.
Dengan sistem tawar menawar langsung dengan pembeli.
Para kolektor dapat meraup keuntungan berlipat.
Dari hasil penjualan sepatu mereka.
Jual karena buat uang jajan sih sebenarnya.
Nah, ini nemu di Jeddah waktu itu.
Tinggal terakhir 4 jutaan.
Sepatu-sepatu legendaris dan langka didominasi oleh sneakers.
Khusus rancangan para
Punggawa basket Amerika.
Salah satunya Michael Jordan.
Namun, tak hanya sepatu basket.
Tren sneaker saat ini justru cenderung lebih kepada sepatu.
Dengan model dan warna yang simple.
Sneakers saat ini sudah menjadi bagian dari gaya hidup masyarakat Indonesia.
Tidak hanya untuk memenuhi kebutuhan sandang,
Sneakers juga dianggap dapat menjadi simbol status sosial seseorang.
Bagaimana menurut Anda?
Nadia Laras, Jakarta.